Nah, sekarang kita informasikan tadi ya, informasi yang sempat kita utarakan sebelumnya tentang sampah popok bayi.
Yang dibuang sembarangan dan pada akhirnya mencemari Sungai Brantas di Surabaya.
Padahal sempat sungai ini tempat ditemukannya sampah popok ini merupakan salah satu sumber air bersih PDAM Surabaya.
Nah, akhirnya Gubernur Jawa Timur Soekarwo pun digugat warga ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Karena dianggap lalai melakukan penanganan serius terhadap kasus limbah popok.
Tiga penggugat yakni Mega Mayang, Rizky Damayanti, dan Daru Setiorini menggugat Gubernur Jawa Timur.
Karena dianggap lalai terkait pencemaran limbah popok di Sungai Brantas.
Berdasarkan data dari aktivis lingkungan Ecoton, 473 ton sampah popok mencemari sungai.
Banyak banget itu ya.
Nah, sementara itu pihak Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Timur enggan memberikan klarifikasi terkait kasus ini.
Nah, sidang kemarin.
Dilakukan. Lalu Ketua Majelis Hakim Sigit Sutrisno meminta kedua belah pihak.

Iya sih, kalau sampah popok bayi sih ya jangan dibuang kayak begitu, pemirsa.
Ya sampah popok bayi sih dibuangnya di tempat sampah ya.
Sampah masa lalu juga dilupakan.
Jangan dipelihara terus.
Aduh, itu dia.
Jadi banyak ya hal-hal yang tidak baik jika kita tidak membuang sampah pada tempatnya.
Nah, memang ini kan bukan kasus yang pertama di tahun 2008.
Bahkan tahun 2017 lalu kami pun sempat memberitakan, mengkritisi bagaimana sampah popok bayi telah mencemari sungai di Surabaya.
Menurut penelitian sebuah LSM lingkungan pada Juli 2017,
Sungai Brantas Surabaya tercemar yang tadi sudah kita sebutkan juga jumlahnya sangat fantastis.
Ada 473 ton sampah popok yang dibuang sembarangan.
Kenapa harus ke sungai sih?
Ya, memang tadi kan pemerintah yang digugat ya, kenapa tidak bisa menangani itu semuanya.
Masyarakatnya juga sama sebetulnya juga kenapa harus membuang sampah sembarangan di sungai.
Limbah ini pemirsa, kalau misalnya Anda tahu ya, bisa menyebabkan munculnya ikan bencong atau ikan yang tidak jelas kelaminnya.
Di setiap popok merek apa pun, popok bayi ataupun popok dewasa, selalu ada larangan untuk membuang popok yang sudah tidak terpakai ataupun kotor ini ke tempat sembarangan.
Karena popok adalah salah satu sampah yang tidak bisa terurai sehingga dibuangnya harus di tempat khusus.
Sayangnya itu tidak terjadi di Surabaya.
pemirsa yang menggunakan sampah ini untuk membuang sampah di tempat sebarangan
Selama seminggu terakhir, LSM Lingkungan Ecoton Jawa Timur menyusuri Sungai Surabaya yang membentang dari ujung timur hingga ujung barat kota Surabaya.
Dan hasilnya yang mereka temukan cukup mengejutkan.
Di sungai sepanjang 41 km ini yang juga menjadi bahan baku utama air PDAM, popok bayi menjadi salah satu sumber pencemaran terbesar.
Popok bayi ini menggenang di permukaan sungai dan dalam jumlah besar bisa menyumbat pintu air.
Sehingga air sungai tidak mengalir lancar.
Dan saya sudah bersama Rizka Darmawanti, peneliti Ecoton.
Selamat siang, Mas.
Mbak, ini selama seminggu ini apa yang ditemukan di sini?
Tumpukan popok bayi apa? Berapa besar yang ditemukan di sungai ini?
Jadi selama 2 hari kami melakukan evakuasi popok, kami menemukan 2 kintal popok bayi yang kami selamatkan dari sungai.
Bahwa orang-orang itu membuang sampah atau.
Biasanya ketika mereka berangkat bekerja sambil mengendarai motor, mereka melempar dari atas jembatan. 43%
Dan menjadi salah satu sumber pencemaran di sungai ini.
Sebenarnya apa dampak terbesar dari tumpukan popok ini di sungai terhadap manusia, terhadap kualitas air?
Jadi kalau bicara popok, popok itu kan juga dibuat dari plastik.
Nah, semakin lama berdasarkan waktu dia akan semakin kecil. Dia
Menjadi remah-remah, kita bilangnya debris, kemudian dia akan berubah lebih kecil lagi makro dan nano.
Yang itu kemudian ketika masuk ke dalam tubuh organisme air, dia bisa menyebabkan ikan bencong.
Salah satu yang kita lihat di Kalimas itu.
Yang kemudian menunjukkan bahwa sebenarnya sungai ini sudah kotor sekali, sangat beracun sehingga dia bisa menyebabkan perubahan kelamin dari ikan.
Memang tidak semua warga membuang popok bayinya ke sungai.
Ada juga yang melakukan hal lain.
Dipendam, Mas.
Ya nggak apa-apa, kan nggak boleh Mas kalau di apa namanya dibakar.
Bikin, katanya orang tua tua kan bikin jelek gitu.
Dibakar. Dipendamnya di mana?
Di rumahnya Utinya di sana di atas.
Pernah dibuang ke sungai?
Nggak pernah sih, Mas.
Sungai Surabaya sebenarnya sudah masuk kategori sungai dengan pencemaran cukup tinggi.
LSM Ecoton mencatat kandungan senyawa berbahaya mencapai 420 nanogram per gram.
Kandungan plastik yang bisa membuat gangguan pada hormon.
Dan penyumbatan terbanyak senyawa plastik tersebut berasal dari limbah popok.